Sebuah angkot trayek 05 Sabtu pagi terbakar di halaman SPBU Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat saat mogok usai mengisi bahan bakar.
Beruntung sang supir menyelamatkan diri serta penumpang tengah kosong, sementara api padam 1 jam kemudian setelah satu unit damkar tiba di lokasi.
Dalam rekaman video warga, sebuah angkot trayek 05 ini terbakar hebat di halaman SPBU Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Api bahkan merambat cepat hingga menghanguskan seluruh badan kendaraan.
Beruntung kejadian tidak menelan korban karena isi angkot tengah kosong.
Namun pengemudi yang diketahui bernama Entis tersebut mengalami luka di tangan saat berusaha memadamkan api.
Sementara satu unit damkar yang terjun ke lokasi langsung menyemprot bangkai angkot demi menghindari sambaran api ke dalam area SPBU.
Dari keterangan saksi, kejadian bermula saat angkot mendadak mogok.
Usai mengisi bahan bakar di SPBU.
Naas, meski sempat didorong keluar, percikan api menyambar dari kolong mobil hingga membakar badan kendaraan. Kebakaran angkot. Jam berapa, Pak? Jam 9. Ada ledakan, Pak, gitu? Ada koslet yang mobil angkotnya koslet. Terus bensinnya di depan itu, depan setir. Oh, jadi akibat korsleting. Iya. Dan angkot terbakar satu unit di depan pom bensin. Korban jiwa, Pak? Korban luka, luka ringan. Korban luka ya. Itu supir atau siapa? Supirnya, Pak. Tapi dipadamkan pukul